Dari Malang, 3 dari 8 wisatawan di Pantai Bangsong, Teluk Asmara tenggelam terseret arus laut.
Satu orang ditemukan sudah dalam kondisi tak bernyawa, sementara dua orang lainnya masih dalam pencarian tim SAR.
Tim SAR gabungan Minggu siang masih melakukan pencarian terhadap dua wisatawan yang hilang terseret ombak di Pantai Bangsong, Teluk Asmara, Kabupaten Malang.
Tim ini melakukan penyisiran di sepanjang bibir pantai dengan radius 500 meter dari titik awal terseretnya wisatawan yang sedang mandi di laut.
Peristiwa tersebut berawal saat 8 wisatawan yang sedang mandi di laut terhempas ombak besar saat menaiki batang kayu.
Lima orang berhasil menyelamatkan diri, sementara tiga lainnya hanyut.
Satu orang korban bernama Indra Ardi Atmoko, warga Ampel Gading, Kabupaten Malang, berhasil ditemukan dalam kondisi tak bernyawa lagi.
Sedangkan dua lainnya hingga kini belum ditemukan.
Perkembangan terakhir tadi malam, alhamdulillah ada satu di antara korban atas nama Indra yang berasal dari Ampel Gading ditemukan di sekitar lokasi kejadian.
Dan memang walaupun dalam kondisi sudah tidak bernyawa, namun kita masih ditemukan.
Hingga kini tim SAR belum bisa melakukan upaya pencarian dengan terjun ke laut mengingat ombak besar dan arus yang deras.
Keruhnya air laut juga membuat upaya pencarian korban belum maksimal.
Sementara karena situasi gelombang tidak memungkinkan untuk penyisiran laut, jadi kita sisir darat.
Dan di bagian barat di Bangsong juga dilakukan penyisiran darat.
Sementara, antisipasi kejadian serupa di Pantai Bangsong dan terjadinya peningkatan jumlah wisatawan di sejumlah pantai di Kabupaten Malang.
Satpol Air Polres Malang secara intensif memberikan imbauan langsung kepada pengunjung.
Petugas mengimbau agar para pengunjung tidak bermain ombak terlalu ke tengah.
Karena kondisi cuaca di pantai saat ini masih tergolong ekstrim dengan gelombang yang cukup tinggi.
Petugas juga mengingatkan agar pengunjung lebih memperhatikan anggota keluarganya saat bermain di pantai.
Selain mengimbau secara langsung, Polair juga memasang tanda pembatas zona berbahaya di area pantai.
Dan memasang spanduk peringatan.
Abdul Malik, Kabupaten Malang.